Kita melihat bagaimana suasana pemilihan di Yogyakarta.
Sekarang kita beralih ke Kota Batu, Malang, Jawa Timur.
Di mana calon wali kota nomor urut 3.
Jadi calon paling pagi yang memberikan hak suaranya di Pilkada Kota Batu.
Calon Wali Kota Batu Hairudin.
Datang paling pagi di tempat pemungutan suara 11.
Desa Mojorejo, Kecamatan Junrejo, Kota Batu, Jawa Timur.
Hairudin yang didampingi sang istri.
Tiba sekitar pukul 7 pagi.
Dan menjadikannya warga pertama yang menyalurkan hak pilih di TPS ini.
Menurut Hairudin, dia datang paling pagi.
Guna memberikan contoh disiplin kepada para pendukungnya.
Berpasangan dengan Hendra Angga Sonata.
Calon wali kota yang diusung PKB dan juga Partai Demokrat ini.
Bersaing dengan tiga pasangan calon lainnya.
Nomor urut 1 pasangan Rudi Sujono yang diusung Nasdem, PAN dan juga Hanura.
Nomor urut 2 pasangan petahana Dewanti Rumpoko dan juga Punjul Santoso.
Serta nomor urut 4 dari perseorangan.
Yaitu pasangan Abdul Majid Kasmuri Idris.